Sepeda motor ini bukan rusak atau mengalami ban bocor.
Sejumlah warga di Desa Adidharma, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat,
Bersama-sama menggotong sepeda motor dan menyeberangi rel kereta api.
Tujuannya agar sang pengendara sepeda motor bisa masuk wilayah Kota Cirebon.
Tanpa melalui posko penyekatan petugas PPKM di perbatasan kota dan Kabupaten Cirebon.
Sejumlah pengendara motor ini tidak diizinkan masuk Kota Cirebon melalui posko PPKM Krucuk.
Lantaran tidak memenuhi syarat yang ditetapkan. Dan ternyata motor-motor itu kepingin menyeberang, karena kalau lewat jalan raya itu kan ada penyekatan, Pak. Sementara mereka harus cari makan, mereka harus umpamanya ada keluarganya yang di rumah sakit, ada yang harus membutuhkan pertolongan, sehingga mereka cari jalan tikus. Nah, anak-anak di sini.
Penyekatan dan pengalihan kendaraan.
Masih dilakukan petugas dalam melaksanakan PPKM darurat di Kota Cirebon.
Warga diizinkan masuk ke Kota Cirebon jika memenuhi syarat yang sudah ditentukan.
Di antaranya menunjukkan sertifikat vaksinasi dan hasil negatif swab test.